Apakah Anda sudah punya ide untuk makanan berbuka nanti?
Nah, kami punya salah satu kudapan yang mudah untuk dibuat sendiri di rumah.
Dengar menu souffle pancake asal Jepang yang memang fluffy dan lembut.
Kalau dimakan, apalagi kalau di mall bisa sampai berjam-jam mengantrinya ya.
Nah, karena lagi di rumah aja, pagi ini saya akan mengajak Anda untuk mencoba memasak souffle pancake.
Pertama, siapkan 2 butir telur yang sudah dipisah kuning dan putihnya.
Aduk kuning telur lalu tambahkan 1 sendok makan susu segar.
Dan 4 sendok teh terigu yang telah dicampur dengan setengah sendok teh baking powder.
Anda boleh menambahkan perisa vanila atau parutan kulit lemon sesuai selera.
Aduk hingga rata.
Gunakan mixer untuk mengocok putih telur hingga mengental.
Selama mengocok, tambahkan gula perlahan sesuai selera.
Kini campur adonan putih telur ke dalam kuning telur secara perlahan.
Aduk hingga bercampur, namun tetap perhatikan tekstur adonan ya.
Usahakan tetap mengembang dan kental.
Siapkan wajan panas yang telah dibasahi sedikit minyak.
Dan masukkan adonan ke dalamnya.
Tutup wajan dan tunggu 2 hingga 3 menit dengan api kecil.
Anda bisa menambahkan sedikit air di tengah proses.
Agar adonan souffle pancake matang lebih merata.
Balikan secara perlahan dan tunggu hingga matang.
Ini dia hasilnya, souffle pancake ala di rumah aja.
Anda juga bisa menambahkan topping kesukaan Anda.
Bisa buah, es krim, atau
Seperti saya, maple syrup.
Anissa Pagi, Jakarta.